Kok jam segini belum tidur?
Malah main HP, Nak.
Ayah punya cerita seru buat kamu.
mau dengerin gak
Saya boleh pinjam HP-nya nggak?
Jadi begini ceritanya.
Bentar ya.
Di suatu negeri hiduplah hewan anjing.
Juga ada hasil.
Mereka bersahabat lama.
Menemukan tempat yang sangat diimpi-impikan.